Siapa yang suka seblak? Makanan khas Jawa Barat dengan rasa pedas dan aroma kencur yang khas. Saya.
Salah satu penggemarnya. Nah, kali ini saya akan mencicipi seblak klepot. Seblak yang dimasak.
Dan disajikan sekaligus di wadah mangkok unik terbuat dari tanah liat. Sebelum memesan, saya
Pilih-pilih dulu isian seblaknya. Dari lebih 50 jenis isian, saya pilih aneka kerupuk, telur,
Ceker dan sayap ayam, sayuran, serta olahan ikan laut. Level kepedasannya pun bisa dipilih sesuai.
Selera yang dihitung berdasarkan takaran sendok.
Panaskan minyak di atas klepot. Tumis bumbu halus bawang putih, kencur, dan cabai. Kalau sudah matang,
Tuangkan kuah kaldu rempah atau yang dinamakan kuah cikruh. Kemudian masukkan isian seblak ke.
Dalam kuah mendidih dan tambahkan penyedap rasa. Memasak menggunakan klepot diperlukan teknik.
Khusus karena tidak semua klepot bisa digunakan.
Untuk memasak. Di sini klepot yang digunakan merupakan produk asli buatan Bandung loh.
Claypot itu kan dari tanah liat ya. Kalau kena panas itu pasti meledak gitu. Jadi kita juga
Ngatur apinya juga harus sesuai ketika kita ngasih bumbu, ketika kita masukin air sama topping, itu ada.
Tekniknya sendiri. Nah, pesanan seblak dengan pedas level 1 saya sudah datang. Mari makan.
Rempah-rempahnya benar-benar terasa, terutama kencurnya. Dan yang pasti nih,
Selain membuat makanan bisa tahan panas lebih lama, aroma berasap yang dihasilkan klepot memberi sensasi tersendiri.
Inilah yang membuat para pencinta seblak pun tertarik untuk mencoba.
Selesai santap seblak, saya masih mau makan yang lain ah.
Saya beralih mencoba makanan lain yang juga disajikan di dalam klepot.
Kalau yang ini adalah makanan khas Tionghoa.
Kuah kaldu ayam yang kental dipanaskan di dalam klepot sekitar 5 menit.
Setelah mendidih, masukkan pilihan mie.
Ada mie kering, misoa, dan kue tiaw.
Lalu guyur dengan daging sapi cincang.
Saya pilih mie kering untuk dicicipi.
Aroma kaldu ayam nih yang dimasak di atas klepot seperti ini menciptakan aroma yang sangat kaya.
Saya mau lanjut makan ya.
Di Kota Bandung nih cuacanya lagi dingin.
Cocok banget untuk makan makanan berkuah yang panas seperti ini.
Tidak digunakan sebagai media memasak.
Di tempat ini, klepot hanya berfungsi untuk memanaskan makanan.
Karena semua komponen makanannya sudah matang.
Dari Tiongkok dan diklaim dapat lebih awet.
Serta bisa dipanaskan di atas tungku kompor hingga 1 jam.
Si klepot ini jenis bahan yang sensitif sama perubahan suhu yang cepat.
Jadi dari panas nggak bisa langsung dicuci, harus kita diemin dulu.
Makanan ini juga digemari karena aroma khas dari mangkok klepot.
Ada lebih ke aroma sapi sih.
Jadi disatuin sama telur.
Kan ini jadi kuahnya tuh kental, wanginya tuh enak banget sih pas makan pada saat lagi hujan-hujan.
Proses memasak dan menyajikan makanan dengan peralatan berbahan tanah liat.
Sebetulnya sudah ada di Indonesia sejak tahun 700-an.
Kaprodi Manajemen Industri Catering Universitas Pendidikan Indonesia menyebut.
Ditemukan relief-relief peralatan masak tanah liat di kawasan Candi Borobudur.
Yang mulai dikenal oleh masuknya akulturasi Tionghoa.
Ke Indonesia itu menggunakan claypot yang menggunakan teknik glasir.
Teknik pemanasan pembuatan si claypotnya itu sampai 1.500 derajat Celcius.
Berkembang ke Asia, apalagi ke Indonesia, itu sekitar tahun 1500-an.
Dewi menambahkan, manfaat klepot untuk makanan di antaranya dapat mendistribusikan panas secara merata.
Dan mempertahankan panasnya lebih lama.
Bahkan, klepot juga dianggap dapat membuat makanan lebih awet.
Dian, Bandung, Jawa Barat.